Jadi gini.
Sudah mendengarkan semua pihak. Dibuktikan kita memundurkan dua kali gitu ya.
Tentu hal-hal ini kita dengarkan semuanya.
Tidak mungkin kita memberikan suatu menyenangkan semua pihak, pasti ada yang beda-beda.
Tapi kalau dilihat dari apa yang kita lakukan sekali ini, sangat konservatif.
Naiknya juga antara 8 sampai 13% ya.
Dan satu hal, kita mengurangin fee yang selama ini dikenakan oleh aplikator dari 20% jadi 15%.
Itu menjadi bagian kemudahan secara kumulatif.
Jadi sebenarnya naiknya cuma 5% dong ya.
Naiknya 5% tapi manfaat yang diperoleh 15%.
Jadi ini satu.
Kesepakatan lah bersama.
Tidak ada voting, tetapi kita mendengarkan semua pihak.
Insya Allah ini baik.
Dari beberapa sampling yang kita dengarkan kepada pengguna dan juga pengendara.
Mereka rata-rata puas dengan kondisi ini.